Dua paskibraka asal Provinsi Papua yang akan menjadi pasukan pengibar bendera saat HUT RI ke-73 tahun ini di Istana Negara.
Bertekad sebagai pembawa bendera merah putih.
Keduanya juga ingin bertemu dengan orang nomor satu di Indonesia, yaitu Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Sebelum berangkat ke Jakarta, Gideon Nusi dan juga Arvanita Tokoro mengikuti latihan baris berbaris.
Bersama teman-teman Paskibraka tingkat Provinsi Papua di Gorwaringin, Kota Raja Jayapura.
Gideon dan Arvanita telah dinyatakan lolos seleksi pada 22 April 2018 lalu.
Dan Gideon berharap dirinya masuk dalam pasukan pembentang bendera pusaka.
Sementara Arvanita berharap dirinya bisa terpilih sebagai pembawa baki bendera pusaka.
Nanti pas di Istana Negara sana, saya sangat bertekad menjadi pasukan 8.
Yaitu sebagai pembentang bendera.
Saya juga sangat-sangat mau bertemu Jokowi.
Dan juga hal yang saya senangi dari sana dapat berbaur dengan anak-anak sana.
Keinginan saya ingin menjadi pemegang baki tingkat nasional.
Untuk keluarga, orang tua, guru, dan teman-teman saya mendukung saya untuk ikut Paskibra.
Semuanya dukungannya bagus, ya kasih semangat, terus latihan sampai pengibaran.